Hal ini akan semakin membuat persoalan ini semakin rumit?
Solusinya. Dan untuk membahasnya saat ini melalui sambungan Zoom sudah ada Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia, Harif Fadilah. Halo, selamat.
Pak Arief, tadi kan menurut informasi yang sudah disampaikan oleh salah satu koresponden kami.
Menyatakan bahwa satu dari lima nakes ini mengalami depresi yang cukup berat.
Sebenarnya bagaimana gambaran atau catatan kondisi para nakes khususnya perawat saat ini?
Ya, memang perawat itu memang disiapkan untuk.
Bekerja dalam kondisi yang memang kompleks dan terkadang dalam tekanan. Ya, apa namanya?
Tetapi itu pada kondisi normal, tekanan itu tekanan yang kira-kira biasa-biasa saja lah ya.
Tapi kondisi pandemi ini, tekanan itu makin bertambah dengan berbagai faktor.
Misalnya dengan bertambah banyaknya pasien lonjakan.
Di mana fasilitas pelayanan kesehatan mempunyai keterbatasan.
Sehingga tidak dapat memberikan pelayanan yang maksimal.
Itu juga menambah tekanan buat kita sendiri gitu.
Yang kedua juga banyaknya pasien yang meninggal dengan cepat gitu ya, di luar.
Di luar biasanya begitu.
Bahkan tidak jarang.
Teman sendiri gitu ya.
Itu menambah juga tekanan stresor pada teman-teman perawat yang sekarang ini sedang berjibaku ya.
Belum lagi tekanan tekanan dari keluarga pasien yang panik, yang marah, yang ini, kalau itu sih sudah biasa kita hadapi ya.
Bahkan yang sangat disayangkan bahkan terjadi kekerasan.
Fisik. Ya.
Seperti 2 minggu yang lalu itu satu minggu ada 3 kali perawat dipukul itu oleh keluarga pasien.
Nah inilah mendengar seperti itu juga menambah tekanan bagi perawat perawatnya.
Saya kira bukan satu di antara lima ya.
Mungkin 3 atau 4 di antara 5 barangkali sekarang ini ya.
Justru jauh lebih banyak, Pak, ya?
Ini memang harus di.
Sebelum memuncak lonjakan ini, ada angka dari Fakultas FKUI itu meneliti 84%.
Tenaga kesehatan yang melayani COVID itu adalah mengalami burnout.
Burnout itu adalah kelelahan mental yang sangat ya.
Yang dapat saja kalau tidak dapat mengendalikan diri itu berdampak buruk pada kondisi psikologisnya gitu.
Dan ini memang.
Bapak tadi menjelaskan bahwa sebenarnya ada lebih dari 2 hingga bahkan 5 nakes yang mengalami depresi dalam setiap kelompoknya itu.
Lalu apakah ada solusi yang sudah disiapkan oleh khususnya dari pihak PPNI dan lain sebagainya terkait dengan
Adakah pendampingan khusus seperti halnya psikolog begitu untuk bisa membantu mereka bisa menghilangkan trauma ini, Pak?
Kira karena jumlahnya sangat banyak, kami mungkin tidak punya kemampuan untuk bisa mencakup seluruh pemberi pelayanan khususnya perawat di seluruh Fasyankes ini ya.
Tapi kami punya link ya yang dapat menampung berbagai keluhan mereka.
Dan juga ada juga kami punya yang namanya Ikatan Perawat Jiwa Indonesia.
Yang juga membuat link.
Untuk konsultasi terhadap kondisi mental dalam rangka melayani pasien gitu.
Tapi tidak banyak juga yang menggunakan ini gitu ya.
Dulu pernah kita kerjasama dengan salah satu lembaga untuk menyediakan konsultasi psikologi gratis ya.
Itu juga tidak banyak yang menggunakan.
Jadi saya kira.
Menurut saya yang paling efektif adalah bagaimana itu disediakan oleh Fasyankes.
Fasilitas pelayanan kesehatan masing-masing gitu.
Karena itu akan memberikan satu kesempatan untuk menggali lebih banyak.
Karena itu adalah karyawan sendiri gitu ya.
Dengan sangat mengetahui seluk beluk dan lain sebagainya itu apa namanya solusinya atau.
Jalan keluarnya atau bimbingan psikologinya bisa menjadi lebih baik ya.
Tapi menurut pengetahuan Pak Harif sendiri, apakah sudah ada pihak rumah sakit ataupun fasilitas kesehatan yang menyediakan hal itu, Pak? Tidak banyak.
Tidak banyak ya.
Apalagi dalam kondisi yang hari ini hampir semua juga mempunyai tugas masing masing yang memang harus diselesaikan.
Jadi saya kira.
Satu hal ini saya kira kita belum mendapatkan yang terbaik lah.
Walaupun dari pemerintah sendiri tidak ada untuk mediasi, ada diadakannya pendampingan psikologi begitu untuk para perawat, belum ada ya Pak ya?
Belum ada sampai saat ini.
Nah, menurut
Teman-teman psikologi, Ikatan Psikologi Klinik juga membuka link.
Tapi itu kan membuka sebagai sebuah peluang saja.
Tetapi untuk langsung.
Memberikan pelayanan terhadap kondisi di berbagai fasyankes saya kira juga punya keterbatasan.
Berbicara soal para tenaga kesehatan khususnya para perawat begitu Pak.
Tentu ada dampaknya.
Tidak sedikit yang saya dapatkan informasi bahwa ada sejumlah nakes yang juga mengundurkan diri.
Apakah Pak Harif mendapatkan informasi?
Apakah memang cukup banyak begitu perawat yang mengundurkan diri akibat pandemi yang sudah berjalan hampir 2 tahun ini?
Ya, sejak berita itu muncul yang mengundurkan diri ya kemarin 2 hari yang lalu di media.
Kami mencoba menelusuri ya melalui Satgas Provinsi dan kami punya grup grup WhatsApp ya.
Sampai hari ini belum kami dapatkan laporan yang kaitannya mengundurkan diri karena memang misalnya kelelahan, kondisi pandemi dan lain sebagainya.
Sampai hari ini.
Saya kira akan berkembang, mudah mudahan kalau ada akan kami informasikan berikutnya.
Nah, soal insentif sendiri bagaimana, Pak? Apakah sudah ada titik terang akan dibayarkan secara
Kalau sebelumnya cukup lama begitu harus menunggu insentif ini dibayarkan.
Apakah sudah ada kejelasan bahwa insentif itu akan segera dibayarkan di waktu waktu mendatang, bagaimana Pak?
Iya, saya sempat bertanya ke Kementerian Kesehatan.
Untuk hal ini saya kira ada komitmen untuk itu.
Dan terus tentu saja untuk di tahun 2021 ini itu sudah mulai proses berjalan pembayaran insentifnya.
Ada memang beberapa tunggakan tahun 2020 yang belum terbayarkan, tapi memang sangat bervariasi penyebabnya.
Itu lebih banyak kepada saya hampir berapa 2-3 rumah sakit saya coba cek kaji yang mereka belum dapat bulan.
Oktober sampai November, Desember itu ternyata fasiankesnya terlambat mengajukan kepada di dalam aplikasi sistem.
Dan mereka akhirnya mengajukan secara manual dan itu tidak nyambung sama sistem insentif.
Seperti itu, sehingga mereka sampai sekarang belum mendapatkan.
Dan itu kita advokasi juga, kita komunikasikan kepada Kementerian Kesehatan.
Nah, yang kedua, yang banyak yang belum mendapatkan itu adalah teman-teman yang
Ada di daerah, dalam arti di RSUD, Rumah Sakit Umum Daerah, di Puskesmas, dan lain-lain ya.
Ada beberapa hanya beberapa provinsi dan kabupaten kota yang ditalangi oleh pemerintah daerah.
Dan saya mendengar seminggu yang lalu kalau tidak salah Menteri Dalam Negeri juga di media sudah menginstruksikan.
Agar kepala daerah mempercepat.
Pembayaran atau merealisasikan insentif tenaga kesehatan di daerah.
Saya juga mendengar dari Menteri Keuangan di media juga mengatakan bahwa realisasi di 2001 sampai Juni ini.
Hanya 11,1% insentif nakes itu.
Artinya berarti ada hambatan yang ada realisasi anggaran APBD di daerah untuk membayar insentif nakes.
Ya, walaupun ada beberapa daerah yang nalangin dulu memberikan.
Itu kami ucapkan terima kasih.
Misalnya banyak daerah di Jawa Barat.
Itu ditalangi dulu.
Walaupun belum realisasi.
Nah, saya melihat ini ada satu bagaimana komitmen kepala daerah tentang pembayaran insentif nakes ini.
Saya kira perlu didorong, perlu diingatkan terus ya.
Jangan sampai hanya memanfaatkan tenaga tenaga saja, tenaga tenaga kami saja.
Tetapi tolong juga diperhatikan apa yang menjadi kewajiban kepala daerah dapat memberikan insentif.
Itu segera direalisasikan.
Baik, Pak Arief Fadilah.
Tentunya kita sama-sama berharap agar semua segera terrealisasi.
Sehingga tenaga kesehatan ataupun perawat khususnya bisa mendapatkan apa yang menjadi haknya selama ini.
Pak Hari Fadilah, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.